Speedboat Anugerah Express rute Tanjung Selor, Tarakan, Kalimantan Utara terbalik pada pukul 8.15 waktu Indonesia Tengah.
Speedboat mengangkut penumpang lebih dari 40 orang.
Peristiwa ini diketahui saat speedboat berangkat dari Pelabuhan Kayan 2, Tanjung Selor menuju Tarakan.
Kecelakaan ini diduga akibat speedboat menabrak sebuah batang kayu yang membuat speedboat oleng ke kanan.
Kemudian terbalik setelah air masuk ke dalam kapal.
Hingga saat ini jumlah korban masih dalam proses pendataan.
Sementara itu, Kepala Markas PMI Provinsi Kalimantan Utara membenarkan kecelakaan ini.
Ia pun menyatakan ada 48 penumpang yang tercatat, 8 penumpang di antaranya meninggal dunia.
Kita mendapatkan informasi dari rekan-rekan PMI Kabupaten Bulungan, yaitu jam 8.40.
Bahwa telah terjadi laka laut, yaitu speedboat Anugerah dengan tujuan Tarakan berangkat jam 8.15.
Kronologis yang didapatkan teman-teman di lapangan adalah speedboat begitu jalan.
Kurang lebih 10 menit tiba-tiba menabrak sebuah batang dan speedboat terbalik.
Jumlah penumpang berdasarkan manifest yang ada itu adalah 48 orang.
Kemudian yang sudah dilakukan evakuasi ke rumah sakit itu sekitar 32 orang.
Ini data masih terus kita update.
Dari 32 orang itu terdapat 8 orang yang meninggal dunia.
Salah satu korban speedboat Anugrah yang terbalik di Sungai Kayan, Tanjung Selor, Kalimantan Utara adalah
Muhammad Ridwan Hafiz yang baru berusia 9 tahun.
Jenazah akan dikebumikan di Kota Tarakan.
Keluarga masih menunggu kedatangannya dari RSUD Bulungan di Tanjung Selor.
Rumah duka berada di RT 07 Kelurahan Lingkas Ujung, Kota Tarakan.
Mulai ramai dengan kehadiran keluarga dari salah satu korban terbaliknya speedboat Anugrah.
Jonan, yaitu Muhammad Ridwan Hafiz.
Persiapan sudah dilakukan, bukan hanya tenda, tempat persemayaman juga disiapkan.
Menurut paman korban, Muhammad masih duduk di kelas 5 SD.
SD, ia pandai berenang. Namun karena terkena benturan di kepala,
Ia tidak sadarkan diri hingga tenggelam.
Muhammad selama di Tanjung Selor menjalani libur Natal dan Tahun Baru.
Seharusnya ia akan kembali masuk sekolah besok.
Berapa lama di Tanjung Selor, sudah berapa hari? Nggak, 2 hari, 3 hari, nggak tahu ya. Dan hari ini mau pulang memang, mau dijemput. kembali, Besok kan mau sekolah. Oh, iya. Besok kan mau sekolah karena dari Tanjung Selor sudah selesai liburan.
akhirnya pemerintah mencari pemerintah yang sudah selesai diperlukan
Katanya Pak Hendra mau jemput di Pelabuhan Tenggara.
Ya, di Tengkayu.
Rencananya kalau kecelakaan ya, ternyata dapat kabar langsung Langsung berangkat.